Sedih, Eyang. Karena bikin kecewa waktu pertemuan pertama sama Alva.
Eyang tidak memikirkan perasaannya Alva.
Eyang juga gak memikirkan perasaan kamu.
Eyang kan tahu kamu tuh sebetulnya anak kembar.
Pasti kalian ini punya perasaan yang sama.
Dan kesedihannya Alva pasti kamu rasakan juga.
Yang salah itu aku, Eyang.
Harusnya aku yang berterima kasih sama Eyang.
Atas apa yang Eyang lakuin semua ke aku.
Cinta Eyang nggak pernah mati juga buat aku.
Bahkan aku belum berterima kasih.
Atas perusahaan yang baru Eyang beli buat aku.
Manis.
Tapi siapa yang ngasih benda ini?
Tadi ada mas-mas yang ngasih tahu saya.
Mukanya ganteng, hidungnya mancung, dan rambutnya agak berponi gitu, Kak.
Besok aku harus datang ke rumah kamu.
Aku harus minta penjelasan kamu.
Kenapa kamu gak datang?
Itu pasti sibuk kan?
Sampai bisa-bisanya dia tuh nelantarin kamu kayak gini.
Tahu dia siapa.
Ada satu hal lagi yang ingin aku kasih tahu sama kamu.
Terry marah besar sama kamu.
Aku gak mau kamu sama dia harus berantem.
Kamu udah perhatian banget sama aku.
Kamu emang kakak cowokku yang paling baik.
Tapi aku gak mau.
Aku gak mau hubunganku sama Antoni jadi kacau.
Mudah-mudahan aja besok aku udah dapet solusinya.
Kamu kok kelihatan sedih gitu sih?
Jam segini biasanya kamu kan baru pulang dari pasar.
Kok kamu bisa di sini sih?
Biasanya kan jam segini kamu tuh lagi beres-beresin lukisan.
Nah, sekarang kamu tuh pakai jaket, bawa tas besar.
Kayak mau pulang kampung aja kamu.
Sebenarnya kamu kenapa sih?
Cerita dong sama aku.
Sekarang ini aku tuh lagi sedih.
Kemarin dia nggak datang pas aku di taman ini.
Dan sekarang aku juga nggak tahu gimana kabarnya dia.
Aneh banget ya, Ken.
Aku juga baru aja kehilangan cowok yang aku sayangin.
Dia mau balik lagi ke keluarga dia.
Aneh banget ya Prita.
Kok nasib aku sama kamu sama sih?
Ken, maaf banget ya.
Aku gak bisa nemenin kamu lama-lama.
Soalnya aku takut ketinggalan kereta.
Sekarang papa aku lagi di rumah sakit kan?
Papa lagi kena hepatitis B.
Papa kamu di rumah sakit.
Ken, walaupun aku tetap jauh, aku bakal suratin kamu kok.
Kita tetap bersahabat ya.
Nanti aku juga kirim-kirimin surat.
Dan aku juga doain kok supaya papa kamu cepet sembuh ya.
Udah, pokoknya kamu tenang aja deh.
Kalau papaku udah sembuh, aku juga pasti bakal balik ke sini lagi.
Dan aku akan meraih cowok impianku itu.
Aku nggak bakal nyerah, Ken.
Kamu juga gak boleh nyerah ya.
Makasih ya. Kamu jadi buat aku semangat lagi.

Berhasil juga nih alat nih.
Ya ampun, lu gak ada bosen-bosennya ya buat alat penemuan pendeteksi kebohongan.
Ya habis gimana, Di?
Orang gue tuh udah terlanjur ngeluarin duit banyak buat invest barang permen gue ini. Cih, gua invest, gua invest. Cuma dari celengan.
Kata-kata invest. Norak lo.
Eh, sialan lu.
Biarin aja celengan ayam, yang penting kan dalamnya tuh ada isi duitnya tuh banyak banget nih.
Gak kayak lu udah gak punya duit, gak punya tabungan lagi.
Eh, lu jangan ngeremehin gue dong. Tabungan gue tuh udah ada di 3 bank.
Gila, gua aja gak pernah ngomong sama lo.
Alat pendeteksi gue mengatakan lu tuh bohong. Berhasil berarti gue nih.
Gue bener kok, sumpah gue.
Gak bisa di alat pendeteksi gue tuh lebih bener daripada lo.
Lu tuh tukang bohong nih kakek dia.
Ada yang Ria.
Wah, aku harus mesti ngumpet nih.
Jangan sampai Anggrek nanya macem-macem.
Eyang pergi dulu ya sebentar.
Mau beli t-shirt buat.
Orang gue bener kok.
Kebetulan Eyang Ria juga.
oh ini dia
kiri kiri itu dia
Iya, orang yang itu aja tadi.
Kamu tuh cewek satu-satunya yang pernah ada dalam hidup aku.
Kau percayakan sama aku?
Dan sebelum kamu, aku tuh belum pernah sekalipun pacaran dengan cewek lain.
Omongannya bohong melulu.
Kita lagi ngetes kebohongan orang.
Iya, Ken. Lagi pacaran deh.
Tadi Antoni ada di dalam, Ken.
Yaudah, aku ke dalam dulu ya, Ken ya.
Kamu nemenin Steven dulu.
Kamu mau coba nggak?
Jadi alat ini bisa ngetes kebohongan sama kebaikan ya.
Eh, seru dong, Steve.
Itu orangnya tuh, Ken.
Candy di depan.
Cepet deh keluar.
Si Candy juga udah nunggu di sana.
Aku gak mau ketemu Candy.
Aku nggak mau dia lihat keadaanku.
Ya ampun, Ton.
Candy justru harus tahu semuanya.
Kamu harus kasih tahu semuanya ke dia hari ini.